Menjadi anggota pasukan pengibar bendera pusaka menjadi kebanggaan tersendiri bagi para anggotanya.
Setelah proses seleksi dari tingkat kabupaten kota, provinsi, hingga akhirnya bisa memasuki tingkat pusat.
Telah banyak tantangan yang mereka lewati.
Selama menjalani diklat dari 15 Juli hingga akhirnya dikukuhkan sebagai anggota Paskibraka 2000.
Pada 15 Agustus dan bisa bertugas pada upacara bendera di Istana Merdeka Jakarta pada 17 Agustus.
Banyak suka duka yang mereka hadapi.
Keila Azahra Purnama, Paskibraka perwakilan Sumatera Selatan mengaku sangat bangga bisa menjadi anggota Paskibraka.
Keila mengaku pengalaman menjalani diklat selama satu bulan lebih bersama 75 teman-teman lainnya dari 38 provinsi se-Indonesia.
Tak akan pernah ia lupakan.
Siswi SMA Negeri 4 Lubuk Linggau yang bercita-cita sebagai polwan ini menceritakan saat ia mendapat tugas sebagai pembawa baki.
Pada penurunan bendera sore dan bisa bertatap muka secara langsung dengan Presiden Indonesia.

rasanya itu seneng seneng banget karena itu kayak gak bakal nyangka kalau bisa bertatapan langsung sama bapak presiden
Di TV, di Instagram gitu, kayak nggak bakal nyangka kalau bisa bertatapan langsung sama Bapak Presiden.
Rasa bahagia juga dirasakan Stevia Azalia Saranga, perwakilan dari Sulawesi Selatan.
Siswi SMA Negeri 5 Tanah Toraja ini sangat bersyukur bisa menjadi paskibraka.
Terlebih, setelah 30 tahun penantian daerahnya, akhirnya perempuan yang bercita-cita menjadi polwan ini bisa mewakili daerahnya menjadi paskibraka.
Pastinya Steffi sangat bersyukur.
Sangat bangga juga.
Kalau diingat-ingat, menginjakan kaki di sini tuh masih seperti mimpi, Kak.
Tidak pernah menyangka untuk bisa sampai di sini.
Pastinya Steffi sangat berterima kasih juga kepada semua orang yang selama ini sudah mendukung Steffi.
Sudah memberikan semangat, mensupport, dan juga pokoknya selalu mendorong Steffi untuk tetap semangat.
Tugas menjadi pasukan pengibar bendera pusaka pada hari ulang tahun ke-78 Republik Indonesia.
Telah usai mereka laksanakan. Mereka mengaku
Pengalaman yang mereka rasakan dari mulai berlatih baris berbaris, belajar kebinekaan.
Tunggal Ikaan akan selalu terpatri di hati mereka. Mita Handayani, Fajar Bolivia, Jakarta.